Berbagai tanggapan akan wacana kenaikan harga rokok juga membanjiri lini masa media sosial.
Langsung kita lihat, ini dia dari akun yang pertama.
Yang pertama datang dari akun Iwan Fals, salah satu musisi Indonesia.
Rokok sudah mau Rp50.000, waduh, untuk saya udah nggak ngerokok lagi nih.
Kalau enggak pasti mumet. Nah, itu juga.
Kemudian yang kedua dari Andrinov Chaniago.
Alasan lain yang akan digunakan atau dipakai pihak penolak rencana kenaikan harga rokok adalah.
Sumbangan cukai rokok yang puluhan triliun.
Kemudian itu adalah menjadi false argue.
Lalu berikutnya dari akun resmi Bea Cukai Indonesia.
Katanya atau berkomentar klarifikasi berita tersebut tidak dapat dipertanggungjawabkan kebenarannya.
Karena memang sampai dengan saat ini belum ada aturan terbaru mengenai harga jual eceran rokok.
Lalu dari Sujiwo Tejo, seniman Indonesia.
Saya salut sama orang-orang yang berkoar-koar anti rokok.
Asal berani juga koar-koar anti.
Lalu dari Ipo Santosa, harga rokok naik.
Tagar tolak harga rokok 50.000 mending 500.000 aja.
Salut buat pemerintah kalau memang nantinya jadi menaikkan harga rokok.
Sejumlah meme juga ikut muncul di lini masa media sosial terkait dengan wacana kenaikan harga rokok.
Meme bernada jenaka juga muncul.
Sebagian besar berkeluh kesah mengenai wacana kenaikan harga rokok ini.
Langsung kita lihat ini dia dari meme yang pertama.
Ini harga, ada hashtagnya kami tidak panik.
Ini mungkin meniru #KamiTidakTakut.
Harga rokok Rp50.000 per bungkus.
Di bawahnya kita lihat habis makan nasi emut permen aja.
Itu juga bisa menjadi, katanya bisa menjadi solusi untuk mengurangi kebiasaan atau konsumsi rokok.
Kemudian ini ada Menteri Susi dan juga Presiden Jokowi.
Harga rokok mau naik, mau ditenggelamkan, kata Bu Susi.
Dijawab dengan Pak Jokowi, saya masalah buat Anda. Nah,
Lalu dijawab bercanda juga dengan Bu Susi, gitu aja kok marah Pak.
Lalu berikutnya meme yang ketiga.
Ini juga yang paling banyak berseliweran di media sosial hari ini.
Kalau kita lihat satu batang rokok ada tiga tulisan, malam, siang, dan juga pagi.
Semakin ketika memang wacana kenaikan harga rokok ini jadi Rp50.000.
Rupiah misalnya per bungkus.
Satu batang rokok mungkin bisa diirit-irit sampai dengan 3 kali merokok dalam satu hari.
Dan ini terakhir adalah plesetan dari salah satu brand rokok Indonesia menjadi mahal bro katanya.
Meminta rokok berbahaya bagi nyawamu.
Nah, itu tadi adalah beberapa meme yang beredar di lini masa media sosial.